Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Iqbal Kurniadi. Tidak terasa perhelatan Asian Games 2018 segera berakhir.
Selain menonton pertandingan, jalan-jalan di kawasan stadion utama ini ternyata juga nggak kalah asik.
Dengan tiket seharga Rp10.000 per orang saja, kita bisa merasakan serunya bermain di zona Kakak, Atung, dan Bin Bin yang punya keistimewaan masing-masing.
Ruli Kurniawan akan berbagi keseruannya dengan Anda.
Perhelatan akbar olahraga Asia 4 tahunan ini menjadi kenangan bagi seluruh bangsa Indonesia.
Tidak hanya acara yang berjalan lancar, prestasi atlet Indonesia pun mendapat acungan.
Tak heran, meski tidak punya karcis menonton langsung pertandingan, banyak yang ingin ikut merasakan keseruannya langsung di Gelora Bung Karno dengan tiket festival.
Datang ke Stadion Utama Gelora Bung Karno tidak melulu untuk nonton pertandingan, tetap banyak juga datang ke sini untuk menikmati hiburan-hiburan yang ditampilkan di sini.
Karena ada tiga zona di sini sesuai dengan maskot di Asian Games 2018.
Nah, kira-kira kayak apa keseruannya?
Zona pertama yang saya kunjungi, zona KK.
Inilah zona paling luas dan paling lengkap di Gelora Bung Karno.
Zona KK identik dengan kebudayaan dan kesenian tradisional Indonesia.
Selain barisan toko yang menjual pernak-pernik daerah, di sini kita juga disuguhkan alunan lembut musik kolintang.
Di zona kakak, kita bisa menjajal serunya mainan tradisional.
Internasional.
Enggrang menjadi pilihan saya.
Jadi kalau mau berhasil harus dimulai dari kata apa, Pak?
Sekilas, permainan dengan bambu ini terlihat mudah.
Menyerah di Enggrang, saatnya coba mainan yang lain.
Ya, balap bakia.
Kanan, kiri, kanan.
Keseruan yang ada di zona kakak membuat banyak pengunjung antusias untuk berlama-lama di zona ini.
Selain banyak permainan, zona ini juga menjadi bagian promosi positif kebudayaan Indonesia.
Kita kan juga banyak pengunjung yang dari negara lain ya.
Supaya lebih.
Lebih menampilkan Indonesia seperti apa.
Ya semuanya sih untuk.
Supaya nggak memalukan Indonesia aja sih sebenarnya sama.
Menurut saya acara ini oke sih.
Untuk Asian Games ini cukup lah.
Bermain di Gelora Bung Karno belum selesai.
Yuk bermain ke tempat yang cukup berbeda.
Hanya melipir sedikit ke gerbang satu.
Masuk dari gate 1 di Stadion Utama Gelora Bung Karno, kita bisa menemukan sebuah booth di mana kita bisa berolahraga namun dengan cara yang cukup unik dengan virtual reality.
Nah, saya mau coba ini permainan sepak bola jadi seorang kiper seperti Andritany yang berlaga di timnas Indonesia di sekarang ini.
Jadi ini rasanya kalau kita lagi tanding di stadion yang cukup besar dengan kapasitas penonton sampai 200 ribu orang ya.
Sekarang saya mencoba VR Games dari cabang olahraga yang menyumbangkan dua medali emas di Asian Games kali ini.
Ternyata lebih susah daripada yang saya pikirin.
ternyata lebih susah daripada yang saya pikirin
Langsung kalah dua set langsung.
Saya mau coba.
ternyata lebih susah daripada yang sudah saya pikirin
Mungkin ini juga pengalaman menjadi security atau guard atau polisi yang ngamanin bagaimana jalannya Asian Games ini ya.
Permainan VR ketangkasan yang satu ini cukup spesial.
Selain harus menembak, pemain juga akan dikejutkan getaran dari vest bila diserang musuh.
Seperti layaknya perlombaan.
Bermain virtual reality di Gelora Bung Karno juga dapat medali.
Uniknya, medali dalam bentuk tiga dimensi.
Di mana wajah kita difoto dan ditampilkan di layar.
Yeay, dapat medali emas.
Kayak Jojo kemarin ya.
Puas bermain di zona kakak dan virtual games?
Saatnya mengisi perut yang sudah keroncongan.
Nah, kalau begini, berkunjung ke zona Atuk paling pas.
Di zona ini terdapat banyak booth makanan.
Karena di sini banyak sekali stand kulinernya.
Dan yang menarik menurut saya, ada Unity in Diversoto.
Karena di booth makanan ini kita tahu ternyata Indonesia.
Punya 78 jenis soto yang tersebar dari Sabang sampai Merauke.
Seru banget ya pastinya.
Dan pastinya enak-enak semuanya.
Saya mau coba salah satunya ada di sini. Yuk.
Mulai dari soto Betawi, soto Banjar, hingga soto Lamongan.
Bisa kita coba di sini.
Beragam jenis soto ini memiliki kekhasannya masing-masing.
Ada yang berkuah bening, ada juga yang bersantan.
Semangkuk soto hangat, nasi putih, emping dan acar.
Menjadi makan siang saya kali ini.
Rasanya otentik banget, original banget.
Dan yang pastinya harus tambahin koyaknya lagi.
Biar rasa sotonya makin kental dan makin.
Soto nikmat sudah habis.
Kita jalan-jalan lagi ke zona Binbin.
Sampai di zona Bin Bin.
Nah, zona yang satu ini terkenal dengan food trucknya.
Makan lagi, yuk.
Ya, berhubung perut saya sudah kenyang, saya lihat-lihat aja.
Ya.

Memang paling tidak ada 10 food truck yang ada di sini.
Dan menjual bermacam-macam kuliner.
Mulai dari kuliner asli Indonesia, ada martabak,
Ada nasi goreng, mie goreng, ada juga menu dari Timur Tengah.
Seperti ada kebab, juga ada nasi kebuli, dan masih banyak lagi.
Jadi kalau pengunjung yang datang ke zona Binbin ini,
Pasti akan disuguhkan beragam kuliner dengan tampilan yang cukup menarik kayak gini. Ya.
Nah, ini dia toko yang paling dicari-cari, apalagi kalau bukan toko souvenir.
Oleh para pengunjung di Asian Games.
Dan di depan pintunya sudah banyak yang antri.
Bahkan sudah ada yang duduk di sebelah sana.
Kita kalau mau masuk ke dalam juga harus antri juga.
Yuk kita antri. Sudah sampai. Ini.
Tepatnya ada di depan sana. How long have
You've been waiting here? I mean, like, it's gonna be a very long line here, right? Yeah, I think it took.
Waiting for like more than 30 minutes, and I think I.

Here is only for I can only buy this for here, and anything I can only buy this in here. So I think that's worth it.
Banyak dari pengunjung datang ke zona Binbin karena ingin dapat kenang-kenangan Asian Games.
Beragam souvenir khas Asian Games ada di sini.
Mulai dari kaos, kemeja, gantungan kunci hingga boneka kakak, Atuk, dan Bin Bin bisa didapat di sini.
Souvenir ini menjadi bahan koleksi dan tanda kita pernah datang langsung ke Gelora Bung Karno.
Untuk memeriahkan perhelatan Akbar Asia 4 tahunan ini.
Dalam sekejap semuanya habis ludes dibeli.
Ini menjadi penanda bagaimana tingginya animo dan antusiasme masyarakat.
Untuk memiliki kenangan manis pada Asian Games 2018 kali ini.
Tidak hanya dalam bentuk souvenir dan juga barang ini.
Namun juga kenangan-kenangan baik dari mengikuti ataupun nonton pertandingan.
Dan juga mengikuti bagaimana keseruan yang ada di tiap zona yang ada di Gelora Bung Karno ini.
Ruli Kurniawan, Jakarta.